Pemerintah Kota Surabaya Kamis pagi mengirim bantuan untuk korban banjir bandang di Kabupaten Garut, Jawa Barat.
Bantuan berupa satu truk sembako dan pakaian ini langsung diberangkatkan ke posko pengungsian di Kabupaten Garut.
Musibah banjir bandang di Kabupaten Garut, Jawa Barat yang mengakibatkan tewasnya 23 orang warga Garut memantik keprihatinan dari berbagai pihak.
Kamis pagi pemerintah kota Surabaya mengirimkan bantuan untuk para korban banjir bandang di Garut.
Bantuan yang dikirimkan berupa beras, mie instan, air mineral, makanan anak, susu, selimut, pakaian seragam, dan baju layak pakai.
Pengiriman ini sendiri diberangkatkan langsung oleh Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini dari Balai Kota Surabaya.
Ini apa namanya spontan, mungkin juga tidak terlalu banyak, tapi saya berharap ini bisa membantu meringankan warga di Garut.
Selain barang, bantuan tenaga juga dikirimkan.
Yaitu petugas lapangan, 8 orang linmas, serta 4 petugas medis dari PMI Kota Surabaya.
Rencananya mereka akan disiagakan selama 2 hari di Garut untuk membantu petugas lapangan lainnya di tempat pengungsian.
Selain Pemkot Surabaya, aksi keprihatinan juga dilakukan puluhan siswa sekolah menengah pertama di kota Surabaya dengan menggelar sholat goib.
Usai sholat goib, seluruh siswa juga menggalang dana di pintu gerbang sekolah dan berkeliling ke seluruh kelas.
Aksi keprihatinan ini sendiri sebagai
Bentuk pembelajaran kepada para siswa agar mereka lebih peduli dengan sesama dan peduli dengan lingkungan sekitarnya.
Uang hasil sumbangan dari para siswa tersebut nantinya akan diserahkan ke posko korban bencana di Kabupaten Garut, Jawa Barat.